Banjir bandang melanda Kota Batu, Jawa Timur pada Kamis siang berdasarkan laporan BPBD Kota Batu.
Banjir bandang ini menerjang 5 titik lokasi.
Inilah video detik-detik banjir bandang melanda Kota Batu, Jawa Timur dari data BPBD Kota Batu. Dari jembatan Samaan. Nah,
Kerusakan dan kerugian akibat peristiwa ini masih dalam pendataan.
Banjir bandang ini diakibatkan oleh hujan dengan intensitas tinggi yang mengguyur Kota Batu.
Pada saat ini masih dilakukan penanganan dan juga evakuasi korban terdampak.

banjir bandang ini diakibatkan oleh hujan dengan intensitas tinggi yang mengguyur kota batu
Banjir bandang sudah mulai surut atau bagaimana? Untuk air saat ini sudah mulai tenang, namun warga di sekitar sungai ya, yang terdampak diungsikan terlebih dahulu. Ada sekitar jarak kiri kanan sekitar 50 meter dari sungai. Semua warga yang menghuni di tempat itu diungsikan ke lebih jauh untuk mengantisipasi.

Banjir bandang ini adalah karena intensitas hujan ya? Betul sekali, Renat. Tadi saya sempat menanyakan ke warga yang rumahnya hanya 25 meter dari titik banjir bandang. Memang hujan terjadi mulai siang hari dan banjir tadi terjadi sekitar pukul 4 sore. Artinya hampir 3-4 jam intensitas hujan yang lumayan deras terjadi di Kota Batu. Dan ini merupakan
Merupakan banjir atau air datang dari titik yang lebih tinggi, kemungkinan dari sekitar Gunung Arjuno.
Dan air tidak hanya, sungai tidak hanya membawa material air, namun juga ada beberapa material seperti kayu maupun batu yang turut terbawa oleh air banjir bandang tadi, Reinhardt.
Oke, bicara soal warga, apakah sudah ada informasi?
Ada warga yang korban seperti apa? Apakah ada korban?
Hingga saat ini masih dilakukan pendataan.
Memang ada yang menyebut beberapa korban hilang maupun meninggal terkena banjir bandang ini.
Namun hingga saat ini belum ada data pasti mengenai korban jiwa di atas peristiwa tersebut, Reinhardt.
Jadi semuanya petugas masih melakukan pendataan.
Baik kerusakan material bangunan maupun korban yang.
Akibat banjir bandang ini, Reinhardt.
Oke, selain pendataan, bagaimana respon petugas untuk pasca banjir bandang ini terjadi?
Apakah saat ini juga sudah ada upaya upaya dilakukan untuk mengevakuasi selain warga juga kondisi di lokasi yang terdampak banjir?
Ya, semua petugas tersebar di 5 titik terdampaknya banjir bandang ini.
Bahkan warga yang di sekitar ini menutup akses masuk jalan menuju
Atau yang menuju ke lokasi banjir bandang ini.
Mengingat ada beberapa jembatan yang seharusnya ada namun terkena dampak dari banjir bandang ini.
Dan akses dari jalan raya menuju lokasi saat ini memang dijaga ketat baik oleh petugas maupun oleh warga.
Jadi yang tidak berkepentingan atau selain petugas BPBD maupun dari relawan Kota Batu, ini warga dilarang untuk masuk seperti itu, Reinhardt.
Sampai saat ini belum ada informasi pasti soal apakah ada korban jiwa atau korban yang saat ini masih dicari.
Belum ada laporan soal itu ya?
Saya belum mengkonfirmasi ulang terkait data korban jiwa.
Dan habis ini ada informasi bahwa BPBD akan melakukan press release ataupun konferensi pers terkait peristiwa ini.
Dan mungkin ada laporan terkait korban jiwa maupun kerusakan pasti.
Material hingga malam hari ini.
Namun hingga saat ini saya belum mengkonfirmasi ataupun mendapat konfirmasi pasti adanya korban jiwa terkait peristiwa ini.
Dan tadi sore sempat dilakukan evakuasi terhadap salah satu orang yang korban selamat, yakni atas nama.
Atas nama Bayu Agung Setiawan, warga Toyomerto, Desa Pesanggrahan, desa dengan lokasi atau di Dusun Beru, Desa Bulukerto.
Tunggu konferensi pers yang akan dilakukan oleh BPBD setempat terkait dengan banjir bandang ini.
Terima kasih banyak Abdul Malik untuk laporan Anda dari Batu, Jawa Timur.